Ada kabar terbaru bagi Anda, pengguna bahan bakar minyak jenis Pertalite, PT Pertamina Persero berencana menghapus BBM jenis Pertalite mulai tahun depan dan diganti menjadi Pertamax Green 92.
Direktur Utama PT Pertamina Nicke Widyawati mengatakan penghapusan Pertalite ini sejalan dengan aturan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Di mana produk BBM yang bisa dijual di Indonesia minimal RON 95.
Menurut Nike, setelah sukses merilis Pertamax Green 95 awal bulan lalu, saat ini pihaknya tengah dalam proses meluncurkan Pertamax Green 92 sebagai pengganti Pertalite.
Langkah ini sejalan dengan komitmen Pertamina mendukung pemerintah untuk menurunkan emisi dari bensin.
Karena aturan KLHK itu menyatakan oktan number yang boleh dijual di Indonesia minimum 91.
Jadi ini sudah sangat pas dari sisi satu aspek lingkungan, bisa menurunkan karbon emisi.
Kedua, mandatory bioethanol, ini bioenergy bisa kita penuhi.
Dan yang ketiga, kita menurunkan import gasolin.
Oleh karena itu 2024 mohon dukungannya juga, kami akan mengeluarkan lagi yang kita sebut Pertamax Green 92.
Sebetulnya ini Pertalite kita campur dengan etanol, Pak.
Naik oktannya dari 90 ke 92.
Sehingga nantinya tahun depan hanya akan ada 3 produk.
Dan yang ketiga adalah Pertamax Turbo.